Ya, dengan jumlah pengguna internet 130 juta orang, Indonesia menjadi pasar yang menggiurkan untuk berbisnis melalui layar dunia maya.
Salah satu platform bisnis yang banyak dilirik adalah Instagram.
Dan belakangan muncul istilah selebgram atau selebritis Instagram.
Mereka yang terkenal melalui postingan konten kreatif, unik dan menarik hingga memiliki followers ribuan bahkan jutaan.
Banyaknya followers mereka dilirik perusahaan-perusahaan untuk singgah mempromosikan produknya di akun milik sang selebgram.
Kaya lewat dunia maya akan kami bahas selengkapnya dalam segmen The Analyst.
Ya, dan telah bergabung bersama kami Revina Violeta Tanamal, selebgram dengan followers mencapai 343 ribu orang.
revina terima kasih sudah bergabung bersama kami dan juga kami undang partisipasi anda untuk bertanya di line telepon kami di dua puluh satu tujuh ratus sembilan puluh satu delapan puluh ribu empat ratus tujuh
Baik, kita ke Revina sekarang.
Kalau kita berbicara soal Instagram, pasti ada momen seseorang saat Instagramnya tiba-tiba followersnya melonjak tinggi begitu.
Kalau kamu sendiri, apa yang kemudian menyebabkan kamu punya banyak followers?
Momen apa yang kemudian kamu mendapatkan atensi banyak dari para pengikut-pengikut atau followers kamu?
Oke, setahun lalu itu aku nggak punya Instagram sama sekali.
setahun lalu belum punya insentif
Lalu belum punya Instagram sama sekali.
Terus mainan di Twitter.
Mainan mau sosial media aku cuma di Twitter.
Terus tiba-tiba waktu video aku viral yang pertama kali itu.
Sama salah satu influencer senior lah di dunia sosial media, disuruhlah buat Instagram.
Saya buat Instagram, langsung di repost sama beberapa akun-akun kayak dagelan kayak gitu-gitu.
Langsung banyak begitu ya followersnya.
Berapa sih sekarang?
Dari awal mula kamu bikin Instagram itu followersnya berapa?
Nol, terus kemudian sampai dalam setahun bisa 343 ribu. Konten-konten apa yang kemudian kamu manage di Instagram kamu?
Untuk dibagikan ke followers.
Kalau konten aku berusaha konsisten sih.
Dari awal aku terkenalnya mungkin karena nyinyir gitu-gitu.
Keresahan-keresahan cewek, keresahan-keresahan cowok.
Kayak main game mulu dan segala macam.
Aku berusaha konsisten di situ sih.
Cuman mulai sekarang karena mungkin aku udah jenuh juga.
Dan aku emang pengen fokusnya ke pendidikan.
Jadi lebih dimasukin ke arah pendidikan aku.
Kan aku basicnya hukum.
Jadi mulai ngomongin hukum.
Dari mulai nyinyiran terus ngomongin ke hukum itu tetap dimakan atau followers sama followersnya?
Jadi waktu itu sempat followers aku hampir 350 ribu.
Tapi sekarang turun 7.000 karena ya aku filter followers.
Terus kemudian susah nggak sih bikin pikirin konten konten kreatif yang menarik gitu?
Agar followers followersnya itu nggak lari dari akun kamu.
Jadi aku terjebak di image aku yang Kak Revina ini nyinyir sama petakilan banget.
Yang kadang-kadang aku pengen, ah, aku tuh nggak gini-gini banget.
Padahal mau bikin image baru juga.
Pengen bikin image baru, pengen rebranding gitu kan.
Aku pengen mainan makeup, aku pengen ngomongin tentang pendidikan aku.
Tapi karena mungkin karena followers aku rata-rata remaja ya.
Jadi mereka mikirnya Kak Revina yang aku suka, yang aku follow waktu itu adalah Revina yang nyinyir.
Jadi harus tetap konsisten.
Harus cari pasar lagi untuk cari followers-followers yang suka make up dan hukum tadi ya.
Revina, ini ada satu penelpon.
Selamat pagi, dengan siapa, di mana?
Ya, sepertinya terputus sambungan teleponnya, kita lanjutkan lagi.
Revina, ini selebgram atau memanage akun Instagram kamu ini dijalankan secara profesional atau individu?
Sekarang jalan individu.
Tapi kalau untuk kayak endorsement aku punya admin.
Oke, ada adminnya. Berapa adminnya sekarang?
Sekarang Apit dua.
Oh, punya dua admin untuk satu akun Instagram.
Banyak sih biasanya endorse-an yang kamu terima dalam sebulan?
Secara nominal atau secara jumlah endorser?
Dua-duanya, jumlah endorsean dan juga nominalnya.
Jumlah endorsean nggak bisa pasti sih, puluhan.
Puluhan kalau masalah nominal.
tiga puluh sampai lima puluh
Wah, luar biasa, 30 sampai 50 juta ini kaya dari dunia maya terbukti.
Begitu 30 sampai 50 juta. Berapa untuk satu produk atau satu perusahaan yang akhirnya ingin mempromosikan produknya melalui kamu?
berapa yang harus mereka bayar
Aku bedain sih antara brand besar untuk ke perusahaan sama yang kayak olshop kecil untuk menengah ke bawah gitu-gitu.
Kalau untuk menengah ke bawah aku kasih harga maksimal 1,5.
Kalau untuk yang perusahaan besar maksimal di 8,5 juta.
Oke, lumayan gitu ya. Oke, ini Revina kita sapa lagi. Ini sudah ada penelpon kami. Halo, selamat pagi. Dengan siapa, di mana langsung diperkenalkan dan pertanyaannya?
Ya, selamat pagi. Silakan Mbak, dengan siapa di mana?
Ya, silakan dengan pertanyaannya.
Baik, terputus. Sepertinya dia grogi ya mau nanya sama Revina ya.
Ya, Revina tadi sudah mengatakan omsetnya bisa 30 juta sampai

yang saya lihat itu hubungannya karenacio
Kalau aku, karena aku tahu segmentasi sih.
Penting harganya murah.

Jadi kalau misalkan.
Jadi nggak masuk dong kalau misalnya aku jual kayak liquid vape.
Terus jualan sneaker cowok.
Jadi aku emang bener-bener konsisten di produk-produk perempuan.
Makeup kayak gitu-gitu.
Nah, jadi karena aku tahu engagement aku bakal besar banget kalau aku di perempuan.
Di masalah-masalah perempuan kayak gitu-gitu.
Skincare dan segala macam.
Harganya aku berani pasang lebih tinggi daripada
Selebgram dengan followers yang lebih tinggi dari aku.
Kayak gitu sih.
Kemudian konten-konten apa yang biasa didapatkan perusahaan bisa mengkontak kamu sebagai endorser?
Gitu? Kalau konten akan ditentukan sama mereka kan.
Biasa kayak do and don'ts gitu.
Cuman aku bilang konten aku biasanya nyinyir.
Kalau misalkan dibuat kayak gini gimana?
Jadi kita kadang diskusi, diskusi.
Mau perusahaan kayak gimana.
Mau soft selling kah, hard selling kah?
Kayak gitu sih.
Kita tahan dulu, Revina.
Ini ada telepon lagi.
Semoga kali ini tersambung dengan baik.
Silakan diperkenalkan nama dan juga pertanyaannya.
Silakan dengan pertanyaannya.
Gimana sih caranya?
Bikin atau tips lah, tips bikin konten yang menarik.
Yang bisa kita upload di Instagram.
Jadi viewernya bisa banyak.
Oke, dengan siapa ini yang bertanya?
Baik, terputus. Itu pertanyaannya sudah kita tangkap.
Bagaimana cara membuat konten yang menarik.
Agar viewersnya bisa banyak.
Satu, berani beda sih.
Kalau di Instagram, di YouTube, di Twitter.
Banyak banget orang yang anu konten yang sama.
Misalkan gaming, semuanya ikut-ikutan gaming.
Terus yang satu makeup, semuanya ikut-ikutan makeup.
Kamu ada strategi tersendiri nggak sih kalau bikin konten konten kreatif gitu?
Konten kreatif strategi, nggak ada sih.
Karena aku tahu aja segmentasi aku apa.
Segmentasi aku umurnya 17 sampai 24 tahun.
Cewek-cewek remaja galau dan segala macam ya yang aku mainin di situ.
Jadi tahu apa yang disukai oleh followers kamu.
Begitu ya, dan kemudian?
Cari mangsa aja sih. Kita tahu mangsa, kita tahu weakness, kita tahu strength-nya kita.
Langsung main aja. Jadi kayak nggak perlu kebanyakan mikir nih.
Revina, kamu kan kemudian tadi bilang katanya paling awal banget bikin konten nyinyir.
Nyinyiran ternyata banyak dimakan oleh followers kamu.
Kemudian dengan konten yang kamu buat pernah dapat haters atau enggak?
Banyak, pasti banyak. Gimana tuh?
Karena kayak kalau misalnya di Instagram aku lebih kayak ini opini aku gitu.
Nyinyir itu kan kayak nyerang siapa aja.
Kita nggak sebut nama.
Jadi banyak yang ngerasa, banyak yang kenapa sih ini cewek nyinyir mulu gitu-gitu.
Yang mereka nggak tahu, it's only for money.
Begitu ya, nggak melakukan di Instagram dan media platform lainnya.
Ada selain Instagram, ada platform media lain yang kamu gunakan untuk tadi bisnis tadi?
Tahun lalu sempat main Twitter.
Terus karena mungkin kayak udah banyak, terus karena Instagram lebih menghasilkan.
Lebih mudah juga. Aku mending difokusin di Instagram.
Tipsnya bagaimana, Revina, nanti untuk para teman-teman?
Mungkin yang ingin mengikuti karir atau jejak Revina kaya melalui media sosial ini.
Belum kaya sih, tapi diaminin ya.
Dua, tahu pasar.
Tiga, tahu kekuatan, kelemahan, dan segala macam opportunity.
Trik marketing dasar.
Terus satu, jangan pernah takut pasang harga tinggi.
Karena kalau kamu tahu pasar kamu kayak gimana, orang nggak akan ngasih kamu harga murah.
Kayak misalkan ada followers yang 1 juta.
Aku cuma 340 ribu, harga aku tiga kali lipat lebih mahal.
Tapi kamu tahu segmentasi kamu, tahu berapa persen dari perempuan, laki-laki, dan juga statistik demografi followers kamu.
Jadi kamu tahu bagaimana penetapan harganya.
Revina, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Semoga ini menginspirasi para anak-anak muda lain untuk kemudian menggunakan media sosialnya.
Tidak hanya untuk galau-galauan aja, tapi juga bisa berbisnis.
Terima kasih, Revina.